Kabupaten Semarang, Selasa pagi. Keberadaan bangkai kambing ini awalnya diketahui oleh warga yang melintas di atas jembatan Sungai Serang. Sebagian besar bangkai kambing ini mengalami kembung pada bagian perut. Perangkat desa setempat langsung melakukan penyisiran dibantu warga.
Diduga masih banyak bangkai yang masih belum ditemukan karena terbawa arus sungai.
Berdasarkan perhitungan sementara, jumlah bangkai yang ditemukan mencapai 50 ekor.
Sebelumnya warga sempat melihat adanya sebuah truk yang berhenti di atas jembatan Sungai Serang pada Senin malam.
Namun mereka tidak mengira jika truk itu akan membuang bangkai kambing di lokasi ini.
Ini memang tadi malam juga warga kami tahu kalau ada truk parkir di sini.
Setengah sebelasan, dan mungkin pelakunya seperti itu yang bawa dari luar daerah. Tadi.
Menurut polisi, kambing-kambing ini diduga berasal dari daerah lain dan milik peternakan besar.
Karena ditemukan adanya tali di leher kambing yang menunjukkan tanggal pembelian ternak.
Belum Mas, ada ikatan di lehernya, itu kayaknya menunjukkan tanda apa mungkin tanggal bulan pembelian.
Sementara itu, hasil pemeriksaan bangkai kambing oleh Dinas Pertanian, Perikanan dan Pangan Kabupaten Semarang.
Kambing-kambing itu mati akibat terjangkit PMK sejak 1 hingga 2 hari lalu.
Jadi dari beberapa ekor domba tadi yang sudah sempat kita cek, ini semua rata-rata sudah terkonfirmasi PMK atau suspek PMK.
Ini terlihat dari mulut yang ada lukanya, kemudian kuku itu yang mengelupas.
Bangkai kambing yang telah dievakuasi selanjutnya dikubur.
Warga sekitar Sungai Serang diimbau meminimalisir penggunaan air sungai untuk konsumsi ternak.
Guna mengantisipasi penyebaran PMK.
Tim Liputan CNN Indonesia.